Adik sayang, tolong ambilin daster lagi sama sarung, boleh?
Iya, Kak. Berapa sarungnya? Dua apa tiga?
Giliran sama gua aja galak.
Untung gua kerjain.
Ikut gue, ikut gue ya cepetan.
Iya, Mak. Cepetan.
Itu Pak Rijal.
Kembar tiga, Pak.
Iya, saya sudah tahu.
Dikasih tahu sama Pak RW.
Jadi gimana, Pak?
Saya dapat yang mana nih?
Jam besuknya sudah habis.
Kita tunggu di luar aja ya.
Kelaminnya apa ya, Pak?
Kita dapet yang mana?
Beb maunya yang mana?
Oh, aku tahu, Beb.
Soalnya kan Bu Aminah itu kan udah punya banyak anak laki-laki.
Terus si Indri juga sukanya yang perempuan toh.
Oh iya, ini hampir aja kelupaan.
Ini perlengkapan buat bayi sama Bu Aminah.
Nih, ntar dicek aja ya, Pak.
Terus kalau misalkan ada yang kurang, nanti bilang aja sama saya.
Ada apa, Pok?
Muhyiddin punya utang.
Utangnya banyak, Mat.
Gue takut didatengin sama tukang tagih.
Kalau utang mah pasti dibayar.
Tapi kan kagak bisa 1-2 hari.
Tolong bantu jagain, Mat.
Gue juga mau jual rumah.
Kata si John.
Nanti saya perintahkan daripada adanya hansip.
Bisa gak sih lo ngomongnya pakai bahasa yang biasa aja?
Iya, Pok, daripada apa adanya.
Ampun deh ini si Bonyok.
Lama banget dandannya.
Kan baru lahiran tadi.
Akhirnya nongol juga.
Lo bisa dandan juga, Nyok.
Pakai anting segala.
Pasti kepincut sama bonyok.
Uni Ambo bisa aja.
udah yuk ah
Lo mau ke sono?

Gue boleh gak ke sono?
Ya, besok aja deh bareng ini.
Kan lagi banyak urusan.
Din, bilangin aja ya.
Salam buat Mina sama Ipa.
Gue besok kesononya ya.
Ya udah, Tina jalan dulu ya.
Simpi ke mana sih, Nyak?
Pergi lama banget kagak balik-balik.
Gak tahu apa orang tua lagi pusing.
Lu ke mana aja sih, Pi?
Pergi lama banget kagak balik-balik.
Gak ada pedulinya sama orang tua lagi pusing.
Apaan sih lo?
Sekalian aja besok baliknya.
Indra, Mama di rumah sakit itu.
Lahirin, bukan mau liburan. Orangnya.
Ini daster juga cuma satu.
Tolong ambilin daster lagi sama sarung.
Berapa sarungnya? Dua apa tiga?
Oke. Makasih ya.
Giliran sama gua aja galak.
Untung gua kerjain.